Saudara, polisi menggelar rekonstruksi kasus penembakan di sebuah perkantoran di wilayah Jatinegara, Jakarta Timur.
Dalam rekonstruksi ini, saudara, ada 17 adegan yang diperagakan tersangka.
Salah satunya adalah saat melepaskan tembakan.
Tersangka Gatan Saleh dihadirkan langsung dalam gelar perkara yang dilakukan di tempat kejadian perkara.
Yaitu di sebuah kantor biro perjalanan di Jatinegara, Saudara.
Rekonstruksi dipimpin langsung oleh Kapolres Metro Jakarta Timur, Kombes Nicholas Ari Lilipali.
Tersangka memperagakan 17 adegan dalam rekonstruksi ini, saudara.
Di antaranya saat korban dan juga tersangka terlibat perselisihan hingga berujung pada aksi penembakan.
Terkait adegan yang kita siapkan ada 17 adegan.
Tapi dalam perkembangannya adegan itu bisa berkembang.
Karena ada miss antara korban dan saksi.
Ini karena dari tersangka menyatakan bahwa senjata api itu sudah dibuang di Kali Ciliwung.
Dan itu akan juga dia direkonstruksi.
Sebelumnya, Saudara, kasus penembakan yang dilakukan oleh tersangka Gatan Saleh.
Terjadi pada 8 Februari lalu di Jalan Jatinegara Timur, Jakarta Timur.
Hingga tersangka kemudian mengeluarkan senjata api.
Hingga korban berupaya masuk ke dalam kantor biro perjalanan.
Tersangka yang marah lantas melepaskan 3 kali tembakan.
Dua di antaranya mengenai kaca.